Gitaris grup band Seventeen Herman Sikumbang tiba di rumah duka di Kompleks Perumahan DPR RI Kalibata, Jakarta Selatan, Senin dini hari.
Herman menjadi salah satu korban akibat tsunami yang menerjang Tanjung Lesung, Pandeglang Sabtu lalu.
Isak tangis istri Herman Sikumbang, Juliana Mokhtar, tak terbendung saat gitaris grup band Seventeen tersebut tiba di rumah duka di kediaman anggota DPR Abdul Kadir Karding.
Di Komplek Perumahan DPR Kalibata Pancoran, Jakarta Selatan, Senin dini hari.
Selain menjadi gitaris grup band Seventeen, Herman Sikumbang juga dikenal sebagai anggota Partai Kebangkitan Bangsa.
Saat ini Herman tercatat sebagai calon anggota legislatif untuk DPR RI dari daerah pemilihan Maluku Utara.
Di mata politisi PKB yang juga Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri, Herman merupakan pribadi yang bersahaja, teguh, pekerja keras, dan menjadi kader ideologis PKB.
Herman ini orang yang sangat baik.
Baik, orang yang sangat bersahaja, sederhana, bisa bergaul dengan semua orang, sangat santun.
Kebetulan juga sedang menjadi calon anggota legislatif PKB DPR RI Dapil Maluku Utara.
Herman Sikumbang menjadi salah seorang korban yang tewas dalam musibah tsunami di Selat Sunda Sabtu malam saat mengisi acara bersama grup band 17 di Tanjung.

Andika Prakasa Satya, Jakarta.